Halo, good morning. Senang sekali saya Alfian Raharjo bisa kembali menemani Anda di pagi hari ini.
Nah, kalau kita berbicara terkait dengan cuaca, belakangan kan memang cuacanya lagi memasuki musim pancaroba.
Kadang-kala panas, kadang-kala dingin. Jadi kan kita juga butuh ya hidangan yang bisa menyegarkan tenggorokan kita.
Nah, kali ini saya sedang berada di JHL Solitaire Hotel, tepatnya di Serpong, Tangerang.
Saya akan mengajak Anda untuk menikmati sajian yang luar biasa, bisa melegakan tenggorokan kita.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Chef Nalendra. Selamat pagi, Chef. Selamat pagi, Mas. Good morning.
Oke, jadi pagi hari ini kita akan menghidangkan atau bikin dessert ya, Chef?
Apa saja bahan-bahan yang kita butuhkan, Chef?
Karena forest berries, obviously kita ada berry-berryan.
Lalu kita ada rasa berry coulis atau sausnya.
Lalu kita ada layer cake.
Atau bahasa sederhananya?
Bahasa sederhananya adalah lapis legit.
White chocolate yang sudah di tim dicairkan gitu ya.
Lalu ini ada krim, kita ada gelatin yang sudah dicairkan.
Kalau di rumah kadang-kadang kita suka susah.
Dapetin gelatin ya.
Diganti nggak gelatin ini?
Boleh pakai agar-agar juga boleh.
langkah pertama yang harus kita lakukan apa nih
Pertama baik.
Kita siapkan dulu yang kira-kira akan membutuhkan waktu untuk set.
Kita akan cairkan, kita set dulu coklatnya.
Jadi kita akan panaskan coklat ini.
Dan hati-hati dengan coklat, Mas Al dan
Kita cairkan sedikit saja.
Kita akan masukkan krimnya sedikit. Apa? Krimnya.
Masukkan kimia setengah.
Jadi kurang lebih kita hanya mencairkan saja.
Kita campurkan dengan agar-agar.
Gelatin ini boleh pakai gelatin leaf yang lembaran atau bubuk.
Iya, ini kita gunakan yang bubuk.
Oke, ini sudah hampir selesai.
Lalu kita matikan kompornya.
Saya masukkan sisanya dari
Dari krimnya tadi ya.
Nah, ini pun sudah hampir jadi.
Kurang lebih seperti ini, Mas Al.
Kunci di sini itu kita harus fold atau lipat.
Supaya udaranya tetap ada.
Buat kegiatan anak-anak di rumah juga oke banget nih ya, Chef ya.
Biasanya akhir-akhir ini kan anak-anak suka ada tugas practical Zoom atau
Ini sangat handy dan juga tidak terlalu belepotan.
Kita bisa masukkan ke sini untuk dicetak dan nanti kita bekukan.

Kita set dulu ini.
Sambil nunggu set, kita siapkan bahan yang lain.
Bahan yang lain ya.
Saya masukkan dulu ke kulkasnya.
Nah, Chef Nale tadi kan mousse-nya sudah dimasukkan ke pendingin.
Sambil nunggu dia settle.
Apa namanya, agak beku dikit.
kita sekarang persiapkan apa nih chef
nah kita siapkan bahan bahan yang kita buat
Kita siapkan bahan lainnya yaitu untuk underliner atau tambahannya.
Ya, buat nanti sebagai sausnya.
Kita ada berries.
Nah, ini main ingredientnya juga salah satunya.
Kita bisa potong kurang lebih 4 saja.
Oh, kalau dibagi empat tuh istilahnya wedges ya?
Ini adalah saus raspberry.
Kita blend, kita infuse dengan cinnamon, dengan star anise, lalu udah itu kita masak.
Lalu kita blend, saring, ini hasilnya.
Nah, ini kita masukkan bahan-bahannya.
Ke sini dimasukin. Betul.
Saya akan bantu.
Layer cake-nya, terus kemudian ini di
Kita siramkan di atas.

di situ ya
Kita tinggal taruh saja seperti ini. Sekarang sudah kita lihat tampilannya sangat cantik banget.